Menggunakan alat beribadah seperti sarung dan mukena di tempat umum terkadang tidak terjamin kebersihannya karena sering gonta-ganti pakai dengan minim pemeliharaan.
Padahal kebersihan haruslah dijunjung tinggi untuk menunjang kekusyukan beribadah.
Dari problema ini, gerakan mukena bersih dibuat untuk mengakomodir kebutuhan mukena bersih sebagai sarana beribadah yang juga dipelihara pengadaannya.
Kebersihan adalah sebagian dari iman.
Hadis yang sering kita dengar ini menjadi perlambang bahwa agama Islam menginginkan umatnya untuk menjunjung tinggi kebersihan dan keindahan.
Tak terkecuali saat beribadah.
Lingkungan dan peranti kita beribadah haruslah bersih dari segala najis dan kotoran.
Hal ini yang memprakarsai Gita Saraswati dan lima orang temannya membuat gerakan mukena bersih.
Sebuah lembaga swadaya yang bertujuan untuk menyediakan mukena bersih untuk sholat.
Bagi kaum wanita.
Ada dua kegiatan utama yang dilakukan.
Pengadaan mukena mulai dari pengumpulan dana melalui pencarian donatur.
Hingga produksi dan pencarian relawan pemelihara yang akan bertanggung jawab menempatkan mukena di masjid sekitar.
Dan mencucinya setiap 1 atau 2 minggu sekali.
Jadi dalam program GMB, satu relawan itu bertanggung jawab untuk satu masjid musola yang dia pilih sendiri.
Jadi yang bersangkutan akan mendapatkan paket amanah GMB, jadi satu paket satu orang di satu tempat untuk satu tahun program.
Dimintakan kepada mereka dicuci minimal satu kali satu minggu.
Selain kegiatan utama, GMB juga melakukan sosialisasi dan program pembelajaran nilai-nilai Islami.
Salah satunya dengan memastikan kebersihan alat beribadah.
Meski begitu, awal perjalanan Gita dan rekan-rekannya mengenalkan konsep gerakan mukena bersih.

Pada awalnya memang cukup ini ya, cukup challenging ya, karena mereka juga ada gitu ya orang yang mau mencucikan tanpa dibayar dan lain sebagainya.
Tapi kok rasanya kita yakin gitu ya, kan setiap orang ini punya hati lah ya gitu ya, dan maksudnya justru nilai-nilai Islami itu kan sebetulnya penuh kebaikan dan penuh keindahan begitu ya.
Rasanya pasti ada dan mudah-mudahan banyak.
Hanya mungkin selama ini belum terfasilitasi sehingga tidak terlihat.
Lembaga yang mulai beroperasi sejak Desember 2007 ini kini sudah memiliki 1.000 relawan yang tersebar di 86 kota se-Indonesia.
Setiap relawan akan dibekali satu paket amanah berisi 4 pasang mukena, laundry bag, poster kegiatan dan surat pengantar ke DKM Masjid rekanan.
Dari empat pasang, dua pasang mukena dititipkan di masjid untuk digunakan.
Dua lainnya disimpan untuk pengganti kala yang lain dicuci.
Mukena yang berada di tangan relawan tidak didapat dengan cara diperjualbelikan, melainkan diberi melalui akad amanah.
Dalam kajian fikih, akad amanah diartikan sebagai transaksi yang menuntut kepercayaan bagi penjual.
Karenanya, akad amanah adalah transaksi atau pertukaran nilai berlandaskan prinsip saling percaya dan amanah antara kedua belah pihak.
Ketika saya datang ke kantornya kan harus dapat.
Apa mukena itu pakai apa akad ya. Nah.
Buat saya akad mukena itu sangat menyentuh.
Jadi ini pertanggungan jawab saya kepada Allah.
Ketika saya pertama kali dulu akad, itu rasanya ada yang membuat saya terharu, ya Allah.
Gitu. Kayaknya ini adalah apa ya, ikatan saya sama Allah.
Pokoknya seneng deh.
Jadi saya akhirnya setiap kali saya mau mencuci, ya Allah.
Ini saya harus membuat ini semuanya jadi bersih.
Mudah-mudahan ini amanah.
Dengan slogan Mukena Bersih, Hati Bersih, gerakan ini mempunyai cita-cita meningkatkan ukhuwah Islamiyah umat muslim dari hal sederhana.
Yaitu kebersihan saat berdoa agar kelak doa dapat dikabulkan karena datang dari rohani dan jasmani yang bersih saat beribadah.